Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Sports.
Dan untuk pertama kalinya setelah 17 tahun,
Atlet Indonesia akan berlaga di nomor jalan cepat 50 km Asian Games.
Yang berlangsung Kamis pagi.
Adalah pemegang medali emas jalan cepat di 3 SEA Games.
Hendro Yap yang akan turun di nomor 50 km ini.
Setelah memecahkan rekor SEA Games di Malaysia 2017.
Pada ajang jalan cepat 20 km.
Hendro Yap akan bertanding di nomor yang lebih berat.
Yakni jalan cepat 50 km di Asian Games.
Ini akan menjadi debut Hendro Yap di Asian Games.
Setelah namanya tercoret dari skuad atletik pada Asian Games 2014 di Incheon.
Hendro mengaku persiapannya tidak cukup maksimal.
Tetapi akan memberikan yang terbaik.
Untuk soal persiapan sebenarnya masih minim.
Minimal untuk persiapan saya karena sekarang saya turun di 50 kilo.
Minimal 2 tahun lah ya.
Tapi karena kita persiapannya hanya 5 bulan.
Kalau soal peta kekuatan kita sudah tahu.
Yang pastinya Cina, Jepang dengan Korea dan India itu udah pasti ya.
Dan soal target, saya hanya menargetkan waktu.
Rekor pribadi saya aja.
Walaupun memang saya belum pernah berjalan 50 kilo.
belum pernah bertanding juga di lima puluh km
50 kilo, saya akan membuat rekornas saja.
Target saya di situ aja sih.
Selama 5 bulan.
Lulusan pasca sarjana manajemen olahraga dari Spanyol ini.
Giat berlatih di Yogyakarta.
Selain akan melawan atlet-atlet bertaraf olimpiade,
Hendro juga harus menyiasati tingginya kelembaban suhu.
Dan polusi di Jakarta.
Akan mudah mengalami kram.
Terus juga konsentrasi kita mudah hilang gitu ya.
Apalagi kan kalau kita udah lelah di kilometer-kilometer 30 itu.
Akan mengalami dehidrasi tinggi gitu.
Ditambah sudah ada polusi.
Kita sudah sulit bernafas.

Ditambah lagi kita juga akan kehilangan cairan banyak dalam tubuh kita.
Walaupun kita minum Pocari banyak.
Ada minum air putih.
Tapi itu hanya berlaku sekitar 1 menit.
Jalan cepat 50 km akan start dari Stadion Madia.
Kemudian mengitari Komplek Gelora Bung Karno sepanjang 25 putaran.
Mahardika Utama, Jakarta.